Persoalkan adalah dalam perkara pilpres satu.
Yang kedua, mereaksi permohonan, dalil-dalil permohonan.
Ditambah juga permintaannya Prof. Eni dan Prof. Sadi.
Itu anu enggak teman-teman yang dihadirkan sini?
Kalau cuma data-data begini kan kita jadi malah pusing nggak anu ini.
Nggak fokus ke arah apa yang dipersengketakan.
Yang kami sampaikan adalah mengenai pertanyaan dari Prof. Eni mengenai siaran pers Bawaslu.
Yang kemudian juga menjadi dalil salah satu dari para pemohon.
Ini kami sampaikan bagaimana Siwaslu itu bekerja.
Dan kemudian yang kedua adalah bagaimana proses dari provinsi itu masuk datanya ke pusat.
Ini yang kami gambarkan pada dua saksi ini, yang mulia.
Nanti yang selanjutnya adalah saksi ketiga, keempat, dan selanjutnya mengenai kasus-kasus yang dibahas.
Kasus-kasus misalnya di DKI Jakarta, masalah APDESI, masalah itu akan kami sampaikan pada.
Bisa ya nanti disampaikan saksinya ya.
Pak Ari Dirmanto, untuk Kalimantan Timur apa yang?
Saudara sempat mengikuti apa yang dibocorkan oleh para pemohon ini tidak?
Di mana yang ada keterkaitan dengan apa yang dipersoalkan oleh para pemohon ini?
Nah, terkait dengan apa?
Kalimantan Timur tidak ada laporan ya, laporan atau.
Laporan dari pemohon pasangan nomor urut 1 ataupun 3 ya.
Terkait dugaan pelanggaran di pemilu di Kalimantan.
Ya, tapi kenapa Bapak dirandomkan untuk memberikan keterangan?
Nah, ini terkait dengan dalil siaran pers yang muncul di salah satu pemohon.
Nah, kami ingin menerangkan soal.
Peristiwa-peristiwa yang ada di siaran pers itu terjadi di Kalimantan Timur.
Tapi Pak Rahmat, mana yang berkaitan dengan yang dipersoalkan pemohon dari mana saja ini?
Banten, kemudian Jawa Tengah yang mulia.
Dan Jogja masalah TPS janggal.
Baik, kalau begitu dari Jawa Tengah dulu.
Yang kami hormati Yang Mulia Mahkamah Konstitusi.
Para pemohon, termohon, pihak terkait.
Sesuai dengan penugasan pimpinan Bawaslu RI.
Kami dalam kesempatan ini ingin menyampaikan beberapa hal.
Relevansinya dengan dalil-dalil yang disampaikan para pemohon.
Khususnya yang lokusnya di wilayah Provinsi Jawa Tengah.
Yang pertama perlu kami sampaikan bahwa.
Bawaslu Provinsi Jawa Tengah.
Telah mendapatkan laporan dugaan pelanggaran administratif pemilu.
Yang disampaikan oleh Saudara Listiani WSH pada 6 Februari.
Terlapornya adalah KPU Provinsi Jawa Tengah.
Yang pada pokoknya menyampaikan bahwa.
Adanya dugaan 502.564 DPT.
LP garis miring ADM garis miring PP.
Garis miring BBWSL garis titik prof.
garis miring empat belas garis miring dua romawi dua ribu dua puluh satu
Garis miring 2 Romawi 2024 tanggal 6 Maret.
Dalam proses pemeriksaan persidangan.
Pada akhirnya laporan ini oleh Bawaslu Provinsi Jawa Tengah.
Kemudian diputuskan terlapor dinyatakan.
Tidak terbukti secara sah dan meyakinkan.
Melakukan perbuatan melanggar tata cara, prosedur, atau mekanisme.
Sebagaimana yang didalilkan oleh pelapor berkaitan dengan DPT yang invalid.
Terhadap putusan ini yang mulia.
Pelapor mengajukan koreksi ke Bawaslu Republik Indonesia.
Dan Bawaslu Republik Indonesia mengeluarkan putusan.
Yang pada pokoknya menguatkan putusan Bawaslu Provinsi Jawa Tengah.
Bawaslu Kabupaten Temanggung, Provinsi Jawa Tengah.
Juga menangani proses penanganan pelanggaran dugaan.
Yang ini adalah berdasarkan hasil penelusuran atau hasil pengawasan.
Dari jajaran pengawas pemilu di Kabupaten Temanggung.
Kegiatan yang dilakukan oleh Kepala Desa Nglondong di Kecamatan Paraan.
Dengan mengumpulkan beberapa kepala desa.
Ini setelah dilakukan penelusuran.
Kemudian dilakukan pembahasan di sentra penegakan hukum terpadu.
Bawaslu Kabupaten Temanggung meregister temuan dugaan pelanggaran tindak pidana pemilu ini.
Dengan nomor register 001 garis miring rek dan seterusnya.
Kemudian dilakukan klarifikasi dan lain sebagainya.
Tapi pada pembahasan akhir di sentra penegakan hukum terpadu.
Yang di dalamnya ada kepolisian, kejaksaan, dan Bawaslu Temanggung.
Unsur tindak pidana pemilunya tidak dinyatakan tidak terbukti.
Dari peristiwa yang ada di Kabupaten Temanggung.
Entoh demikian, Yang Mulia.
Perkara ini kemudian diteruskan kepada PJ Bupati Temanggung.
Sebagai salah satu bentuk pelanggaran perundang undangan lainnya.
Berikutnya yang mulia, yang berkaitan juga dengan peristiwa.
Yang terjadi di wilayah Provinsi Jawa Tengah.
bahwa seluruh kabupaten temanggung
Bawaslu Kabupaten Tegal juga melakukan registrasi.
Terhadap hasil temuan pengawasan penanganan dugaan pelanggaran pidana pemilu.
Yang posisinya atau terjadi di, sebentar ya mulia.
Yang terjadi di Kabupaten Tegal.
Dan sudah diregister dengan.
Tepatnya di TPS 01 Desa Lemah Dhuwur, Kecamatan Adiwerna, Kabupaten Tegal.
Ini peristiwanya adalah pelanggaran terhadap pasal 531 Undang-Undang 7 tahun 2000.
Saat ini sudah ditetapkan 3 orang tersangka.
Dan posisinya saat ini sedang tahap penyidikan di kepolisian.
Artinya pada pembahasan akhir sentra Gakumdu.
Temuan hasil pengawasan yang berujung pada tindak pidana pemilu ini.
Sudah disepakati untuk naik ke penyidikan.
Dan saat ini prosesnya masih ada di kepolisian.
Ini peristiwanya adalah salah satu tersangka.
Pada saat hari H pencoblosan.
Menggunakan, menyampaikan bahwa surat suaranya sudah tercoblos.
Kemudian dua tersangka lainnya memicu kegaduhan.
Kemudian memviralkan di media sosial.
Padahal setelah dia merasa tercoblos itu juga sudah diganti dengan surat suara yang baru.
Baik, berikutnya yang mulia.
Ada beberapa laporan dugaan pelanggaran.
Setidaknya ada 4 laporan dugaan pelanggaran.
Dengan terlapornya adalah KPU Provinsi Jawa Tengah sebagian besar.
Pelapornya sama dengan yang laporan pada soal DPT Listiani.
Yang terhadap laporan tersebut.
Ada laporan dugaan pelanggaran pidana.
Kemudian penggelembungan suara dan lain sebagainya.
Kami dari Bawaslu Jawa Tengah melakukan kajian terhadap 4 laporan dugaan pelanggaran tersebut.
Ada beberapa syarat formil maupun material yang belum terpenuhi.
Kemudian kami sampaikan pemberitahuan kepada pelapor.
Untuk melengkapi sebagaimana diatur dalam Perbawaslu 7 tahun 2022.
Dan sampai batas akhir pemenuhan syarat.
Sehingga laporan terhadap hal-hal yang demikian itu tidak diregister.
Yang mulia, selain itu kami juga melakukan beberapa penelusuran.
Dari video dan beberapa temuan hasil pengawasan.
Meskipun yang kemudian tidak cukup apa.
Terpenuhinya unsur-unsur pelanggaran.
Sebagaimana kami sampaikan dan mungkin didalilkan juga oleh pemohon.
Kami melakukan penelusuran terhadap dugaan pelanggaran pidana PJ Gubernur Jawa Tengah.
Tapi hasil proses penelusuran terhadap bukti dan informasi yang kami dapatkan.
Unsur-unsur tindak pidana pemilunya tidak.
Cukup bukti sehingga tidak diregister menjadi perkara dugaan tindak pidana pemilu.
Sebentar, yang ada mobilisasi kepala desa oleh Polres ya.
Laporan secara khusus yang masuk di Bawaslu tidak ada mobilisasi kepala desa oleh Polres.
Tidak ada? Tidak ada di seluruh Jawa Tengah itu?
Oh, yang di Kendal itu yang secara khusus soal kepala desa.
Laporan secara khusus tidak ada, temuan juga tidak ada.
Hanya ada laporan hasil pengawasan terhadap kegiatan kampanye yang dihadiri Menteri Perdagangan, Yang Mulia.
Kalau yang laporan-laporan mengenai bansos ada tidak?
Baik, dari Provinsi DKI Pak Sahroji.
Siap Yang Mulia, Sahroji dari Bawaslu Provinsi DKI Jakarta, anggota Divisi Hukum dan Diklat.
Terima kasih waktunya. Yang sama-sama kita hormati Ketua dan anggota Majelis Pemeriksa Mahkamah Konstitusi yang kami muliakan.
Kemudian pemohon dan termohon, pihak terkait, dan pimpinan kami dari Bawaslu Republik Indonesia. Terkait dengan Provinsi DKI Jakarta akan menyampaikan beberapa hal.
Sebagaimana terdapat dalam permohonan.
Pemohon, yaitu terkait dengan adanya kegiatan deklarasi desa bersatu atau di situ ada Silatnas.
Kemudian terkait dengan kejadian di Car Free Day, Jalan MH Thamrin, kemudian terkait dengan kegiatan yang ada di Pondok Pesantren Luhur As-Saqafah.
Yang pertama.
Kami akan menyampaikan terkait dengan kegiatan deklarasi Desa Bersatu bahwa pada tanggal
November 2023 memang dilaksanakan kegiatan deklarasi Desa Bersatu atau Silatnas Desa.
Bersatu. Bahwa kemudian kami pada tanggal 22 November mendapatkan surat perintah dari
Bawaslu RI nomor 898 tahun 2003 untuk melakukan penelusuran terhadap kegiatan silaturahmi nasional.
Atau deklarasi bersatu. Selanjutnya kami melakukan penelusuran. Penelusuran awal dilakukan oleh
Bawaslu Kota Jakarta Pusat pada tanggal 22 dan 23. Yang dilakukan adalah mendatangi lokasi acara di
Lingkungan GBK, yaitu Gedung Indonesia Arena.
Bertemu dengan pengelolanya, menanyakan data-data terkait dengan pelaksanaan kegiatan tersebut. Namun
Dari Bawaslu Kota Jakarta Pusat tidak mendapatkannya karena pada saat itu pimpinan-pimpinan yang ada di
Mohon izin majelis, apa dilanjut atau? Dilanjut itu HP ya. Baik, kita lanjutkan. Ya.
Kemudian pada tanggal 23 November kami coba menelusuri salah satu pelaksana atau peserta desa.
Bersatu, yaitu Asosiasi Organisasi Asosiasi Pemerintahan Desa Seluruh Indonesia atau
Abdesi. Yang kami ketahui itu berkantor di Jalan Janur 2 Kebonjeruk. Setelah didatangi oleh Bawaslu.
Jakarta Pusat, ternyata kantor tersebut sudah 2 bulan tidak berfungsi atau tidak.
Gunakan sehingga informasi tidak didapatkan. Dengan adanya laporan dua penelusuran tersebut tanggal
23 dan tanggal 22 dan 23 kemudian kami dari Bawaslu Provinsi akhirnya langsung melakukan penelusuran.
Lebih lanjut. Kemudian pada tanggal 28 November kami dari Bawaslu Provinsi mendatangi lagi ke gedung GBK atau Indonesia Arena tersebut.
Kemudian baru bisa bertemu dengan pimpinan pengelola Indonesia Arena.
Kemudian kami mendapatkan beberapa data.
Selanjutnya kami juga melakukan pencarian abdesi lagi.
Ternyata Abdesi ada dua yang mulia.
Jadi satu tadi yang beralamat di Janur 2, Kebonjeruk, yang kantornya tidak digunakan atau sudah 2 bulan tidak berfungsi.
Kemudian ada satu lagi Abdesi yang ada di Cipete, Jalan BDN Raya.
Nah, kita ketemu dengan pengurus yang ada, yang APDESI yang di Cipete, ternyata APDESI ini tidak ikut dalam pelaksanaan kegiatan Deklarasi Desa Bersatu.
Nah, kemudian kami minta data-data lagi.
Terkait FDC yang satu dan sebagainya.
Kemudian kita juga melakukan googling data-data terkait dengan deklarasi.
Kemudian ditemukan apa yang disebut dengan ABPEDNAS, Asosiasi Badan Musyawarah Desa Nasional.
Yang kemudian kita cari alamatnya ternyata ada di gudang peluru.
Kemudian kita datangi di sana dan bertemu dengan ketuanya yang memang ketuanya mengakui.
Bahwa dia adalah salah satu peserta.
Singkat cerita, setelah kami melakukan proses penelusuran.
Kemudian sampai dengan tanggal 4 Desember kami kemudian dalam rapat pleno menyatakan temuan dugaan pelanggaran.
Nah, temuan dugaan pelanggaran ini karena yang pidana sudah masuk di RI.
Kami fokus ke pelanggaran administrasi.
Dan pelanggaran terhadap peraturan perundang-undangan lainnya.
Terkait dengan tindak pidananya.
Ada laporan terhadap kasus tersebut kepada Bawaslu RI. Ke Bawaslu RI.
Baik, setelah kami membuat temuan pada tanggal
Kemudian kami melakukan proses kajian klarifikasi.
Nah, kemudian barulah diketahui bahwa.
Pelaksanaan deklarasi Desa Bersatu itu dilakukan oleh 8 organisasi.
Nah, dari keterangan pihak-pihak yang kami minta keterangan.
Beberapa yang terlibat adalah.
Dan kepala desa yang sudah tidak aktif atau pensiun.
Nah, kemudian kita coba mencari.
Kepala desa yang aktif dan perangkat desa yang aktif.
Kemudian ditemukanlah dua nama.
Yang pertama Bapak Widi Hartono.
Beliau Ketua DPN PPDI.
Nah, ini tercatat sebagai perangkat desa aktif.
Pak Irawadi ini Ketua Asosiasi Desa Seluruh Indonesia.
Sebagai kepala desa aktif di sekitar Tangerang.
Namun disinyalir informasinya beliau juga mendaftar sebagai calon anggota DPD.
Nah, kemudian kami melakukan klarifikasi dan sebagainya.
Sehingga hasil akhir kami adalah bahwa.
Kegiatan deklarasi desa bersatu.
Ketentuan peraturan perundangan-undangan lainnya.
Jadi pelanggaran terhadap peraturan perundang-undang lainnya.
Yaitu terkait dengan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2004.
Tentang desa pada pasal.
Melanggar pasal 29 dan pasal 51.
Kita tidak menemukan pelanggaran tersebut.
Siapa yang dikenakan sanksi siapa?
Ini karena memang yang terbukti.
Widi Hartono sebagai perangkat desa aktif.
Kemudian Irawadi yang dia kepala desa.
Dan yang lain tidak diketahui namanya.
Karena memang susah mendapatkan datanya.
Sehingga kami akhir dari kajian kami adalah.
Menyampaikan rekomendasi kepada.
Untuk dilakukan pembinaan terhadap.
Atau untuk dilakukan penanganan pelanggaran.
Sesuai dengan ketentuan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014.
Kedua orang dan kepala desa yang.
Dan kepada asosiasi-asosiasi yang memang terlibat dalam kegiatan tersebut.
Diberi pembinaan atau diberi sanksi?
Kita rekomendasinya dilakukan penanganan pelanggaran sesuai dengan ketentuan.
Ya, nanti selanjutnya kan kita serahkan kepada Kementerian Dalam Negeri.
Ada saudara kemudian monitor.
Kami sudah monitor komunikasi, namun memang belum mendapat jawaban.
Nah, sampai sekarang kita juga masih monitor terkait dengan tindak lanjut rekomendasi kami tersebut.
Oke, kemudian apa lagi untuk DKI?
Kemudian yang kedua terkait dengan kegiatan Car Free Day di Jalan Thamrin.
Bahwa kegiatan Car Free Day itu memang terjadi dilakukan pada tanggal 3 Desember 2023.
Di mana dalam Car Free Day tersebut sesuai dengan informasi media dan juga data penelusuran yang kami lakukan.